Tahun politik 2018 dan 2019 diisi dengan keriuhan dan sensasi, tidak sedikit yang menyebut bahwa politik kita belakangan tak ubahnya politik receh yang penuh hiburan tapi minim gagasan.
Berbagai momen politik mulai dari pilkada serentak, kemudian penentuan pasangan capres dan cawapres sampai masa kampanye selalu diisi drama bak telenovela.
Siapa yang jadi Rudolfo, siapa yang jadi Pugolso, kita nggak tahu.
Apa yang membuat atmosfer ruang publik politik kita dipenuhi perang retorika kurang berbobot?
Apakah hal ini masih akan terjadi di tahun depan? Kita akan membahasnya dari kacamata para jurnalis senior.
Apa catatan mereka terkait panorama politik 2018 dan apa kira-kira penerawangan, ini sedikit paranormal sedikit ya.
Mereka di tahun 2019? Kita akan berdiskusi malam hari ini bersama para senior saya.
Yang pertama, ini langganan tetap kita Mas Arief Zulkifli, pemimpin redaksi majalah Tempo. Terima kasih Mas Azul.
Dan anggota Dewan Pers terpilih ya, jadi akan kalau ada apa-apa sama saya nanti Anda yang harus bela.
Kemudian ada.
Mas Teguh Santosa, pemimpin umum RMOL Network. Terima kasih Mas Teguh sudah kembali datang.
Kemudian ini mewakili tuan rumah yang tidak pakai transportasi.
Di sini ada Mas Elvan Dhani Sutrisno, wakil pemimpin redaksi dari detik.com.
Terima kasih Mas Elvan sudah kembali datang.
Kita beberapa bulan lalu ada di sampai jam 1 pagi melihat detik-detik momen politik yang menarik juga untuk nanti kita bahas.
Kemudian ini juga mewakili tuan rumah Revolusi Riza, Kepala Peliputan CNN Indonesia.
Terima kasih Mas Revo sudah datang.
Bapak-bapak, kita akan membahas tahun politik.
Kita akan ngerasani orang-orang politik kalau kita biasanya meliput untuk publik.
Kali ini kita akan mengerasani apa sih yang ada di panggung depan dan panggung belakang yang mungkin kita ketahui, yang bisa kita share kepada publik malam hari ini.
Tapi kita akan gali keterangan dari bapak-bapak usai jeda berikut.
Kami akan segera kembali usai jeda.

kami akan segera kembali ke panggung depan
kami akan segera kembali ke panggung depan
Saya sudah bersama empat orang jurnalis senior yang ada di mungkin momen-momen penting yang mungkin Anda hanya lihat di panggung depannya, tapi beliau-beliau ini ada di panggung belakang untuk bisa mereportasekan apa yang mungkin sedikit yang bisa di-share kepada Anda, banyak yang tidak bisa di-share.
Mungkin malam hari ini kita akan gali-gali apakah ada yang menarik untuk di-share.
Saya mau ke Mas Arief dulu.
Kalau kita bisa bicara mengenai tahun pemilu, catatan politik.

apa yang bisa kita berbicara
Apa yang menjadi highlights paling penting dari Anda dan majalah Tempo kalau kita bicara?
Buat saya yang terpenting adalah momen ketika Pak Jokowi memilih Ma'ruf Amin sebagai calon wakil presiden.
Dan kemudian in the other side itu ada Pak Prabowo mengambil Sandiaga Uno sebagai calon wakil presiden.
Ini menurut saya adalah sebuah momen penting karena di sinilah saya harus katakan bahwa sisi kubu Pak Jokowi menjalankan politiknya dengan mengambil asumsi yang salah.
Apa asumsi yang salah?
Asumsi yang salah itu adalah meyakini bahwa dia tidak disukai oleh pemilih Muslim voters atau pemilih Islam, pemilih beragama Islam.
Nah, ini narasi ini dibangun terus semenjak 212.
Bahwa Jokowi tidak diminati, Jokowi dibenci, Jokowi anti Islam dan seterusnya.
Dan lambat laun dipercaya asumsi itu.
Saya pernah menulis dua kali cover story majalah Tempo dan membuktikan dari hasil survei kita kumpulkan ke mana-mana.
Bahwa itu tidak benar.
Termasuk majalah Tempo 2 minggu lalu mungkin Mas Arief.
Itu adalah kelanjutannya.
Tapi yang dulu itu kita bulan November itu clear sekali bahwa data-data statistik, data-data survei yang kami kumpulkan.
Kami tidak bikin sendiri, tapi kita ambil dari pollster yang macam-macam.
Misalnya persepsi orang tentang Pak Jokowi itu apa?
Baik, pekerja keras, dan nggak pernah ada yang misalnya anti Islam.
Sebaliknya juga Pak Prabowo itu apa?
Tegas, pandai berpidato.
Tapi tidak ada yang mengatakan.
Dia diasosiasikan dengan ulama, misalnya begitu.
Begitu juga dalam pemilih.
Pemilih Jokowi ketika bulan Maret itu kan 60%.
Sekarang sedikit turun.
Di antara 60% itu berapa sih yang pemilih Islamnya?
Persis sama dengan komposisi di dalam demografi kita. Gitu.
Nah, Jokowi karena asumsi itu mengambil Pak Ma'ruf.
Dan ketika Pak Jokowi ambil Pak Ma'ruf dan Pak Prabowo yang waktu itu disodor-sodorkan ulama dan sebagainya.
Sadar bahwa permainannya bukan di situ.
Dua-duanya menabrak fakta dan data dan kenyataan politik ya sebenarnya.
Prabowo mengambil Sandiaga Uno karena dia sadar isu yang terpenting adalah isu ekonomi.
Dan isu logistik dalam kubu mereka sendiri.
Jadi dia akhirnya masuk ke dalam the real battle, yaitu isu ekonomi.
Coba kita lihat sekarang kalau Natal misalnya ya.
Kubu Jokowi menyampaikan selamat Natal, itu pasti diserang.
Tapi apa yang terjadi sekarang?
Pak Prabowo dengan sangat elegan mengucapkan selamat Natal.
Artinya permainan ini adalah permainan, bukan permainan isu politik identitas seperti yang diramaikan selama ini.
Tapi isunya adalah isu ekonomi.
Itulah sebabnya orang kayak Sandi dengan sangat konsisten terus menerus dengan bahasa yang mungkin kita suka atau kita tidak suka ya.
Tempe setipis ATM dan sebagainya.
Tapi isu ekonomi terus yang diangkat.
Dan apa hasilnya?
Hasilnya adalah elektabilitas Prabowo meningkat jika ditambahkan dengan Sandiaga.
Jadi kalau Prabowo.
Salah pilih calon wakil presiden atau salah prediksi atau salah strategi?
Saya melihatnya salah asumsi.
Jadi asumsinya yang salah.
Nah, sekarang bisa kita katakan nasi sudah menjadi bubur.
Pilihan itu tidak bisa diganti lagi.
Nah, sekarang kita lihat bagaimana upaya-upaya Pak Jokowi untuk merangkul the so-called Muslim voters tidak banyak dampaknya.
Meskipun menggandeng Kiai Maruf.
Meskipun menggandeng Kiai Ma'ruf.
Lihat survei di mana-mana kalau Jokowi dipasangkan dengan Prabowo, Jokowi mendapatkan angka tertentu.
Bahkan itu terjadi di Banten.
Daerah asal Pak Ma'ruf Amin sendiri.
Jadi memang agak surprising politik ini.
Itu momen politik yang menurut Anda paling krusial dan akan menentukan ke depan.
Oke, jadi antara mulai pacaran, pertunangan sampai resepsi pernikahannya ini.
Antara dua pasangan calon ini menjadi highlight terpenting kalau kata Mas Arief Zulkifli.
Kalau Mas Teguh sendiri apa yang menjadi catatan penting sebenarnya?
Sebetulnya saya melihat momen pilkada 2018 kemarin penting.
Untuk kita catat dan untuk kita frame secara khusus.
Begini, nanti mungkin agak nyambung juga dengan penjelasan Azul tadi.
Jadi tahun 2017 itu kita melihat bagaimana politik identitas bermain dalam pemilihan gubernur Jakarta.
Itu luar biasa.
Kita khawatir sekali ada konflik yang berkembang sampai ke lapangan dan kemudian merembet keluar Jakarta.
Nah, tapi untungnya itu tidak terjadi.
Nah, ketika 2018 ada pilkada di banyak tempat yang jumlahnya bahkan lebih banyak daripada pilkada.
Pendidikan politik berharga bagi publik saya rasa.
Pilkada serentak.
Pilkada serentak itu.
Di situ publik kembali melihat bahwa yang namanya kontestasi politik itu ya pragmatis.
Yang dalam kompetisi di Jakarta tidak bisa bertemu, ternyata di banyak tempat bisa bertemu.
Dan itu mengembalikan politik pada tempatnya.
Nggak ada itu yang namanya sesuatu tidak bisa dikompromikan karena politik selalu merupakan seni berkompromi.
Nah, melihat berlangsung dengan baiknya Pilkada 2018, tadinya saya percaya diri bahwa kalaupun terjadi peningkatan atau eskalasi di 2019,
Pilpres 2019, dia politik identitas ini dia tidak akan lebih tinggi daripada 2017.
Karena pilkada 2018 menurut pandangan saya itu semacam peredam.
Jadi dari setinggi ini kemudian dia melemah.
Nah, kalau nanti terjadi lagi eskalasi, dia tidak akan melebihi 2.700.
Karena 2018 semua orang sudah lihat.
Nah, inilah dia politik.
Itu di level elit saja atau di bawahnya juga masih ideologi sebenarnya baper-baperannya wah luar biasa.
ini asumsi kita kan waktu melihat dua ribu delapan belas
Harapan saya begitu.
Nah, tetapi kemudian memang ketika kedua jago ini dipaksa untuk memilih pasangan.
Terjadi apa yang oleh sebagian orang malah mempertebal lagi politik identitas itu.
Tetapi saya rasa barangkali bagi Jokowi ada pertimbangan lain juga.
Atau bagi koalisi.
Di Jokowi ada pertimbangan lain juga mengapa harus memilih misalnya Ma'ruf Amin.
Apakah karena dia semata-mata ingin diasosiasikan dekat dengan Islam atau tidak berseberangan dengan Islam setelah
Saya kira itu barangkali satu hal, tetapi barangkali juga bukan hal yang lain.
Karena ada kompetisi juga di kelompok ini.
Ada pertarungan juga di kelompok ini.
Di kelompok ini tuh kelompok Jokowi.
Ya, kelompok Jokowi.
Fragmentasi elit selalu ada di mana-mana dan ini penting.
Sama seperti misalnya di kubu di luar sana ada fragmentasi elit.
Ada pertarungan juga antara Agus Yudhoyono dengan Sandiaga Uno misalnya.
Itu kan juga sebuah permainan yang real lagi.
Nah, tetapi di sini kita bisa lihat juga ada pertimbangan masa depan PDIP misalnya.
Ada pertimbangan tentang masa depan PKB misalnya.
Jadi tidak sekedar politik identitas atau sebagai apa namanya antibiotik untuk melawan politik identitas gitu. Dugaan saya.
Oleh Pak Jokowi kata Dugaan saya tidak semata-mata itu.
Dengan berbagai pihak di dalam yang tentu saja ini bukan frame yang menarik untuk dibicarakan.
Nah, kenapa saya bilang ini bukan frame yang menarik untuk dibicarakan?
Karena inilah tugas kita kawan-kawan saya kira.
Kita mesti mau mengembangkan frame yang lain.
Saya nggak punya kekhawatiran antara Jokowi dan Prabowo.
Enggak, mereka teman lama.
Yang saya khawatirkan itu adalah kelompok pendukungnya.
Adalah ya barangkali kita kita ikut membangun frame.
Itu nanti kita akan bahas bagaimana kita juga ikut berperan dalam mencerdaskan publik. Tapi kalau
Mas Teguh tadi, politik kembali ke kitohnya.
Bahwa politik identitas yang kemudian ditakutkan ya itu terbantahkan dengan pilkada 2018.
Semua akhirnya yang merasa berlawanan bersatu padu bergandengan tangan.
Mas Elvan, Anda juga punya catatan yang sama atau ada catatan lain?
Oke, catatan Detikcom di sepanjang 2018 adalah tadi yang Bung Budi sampaikan.
Adalah tahun di mana politik itu cuma permainan kata-kata.
Tidak ada konten di dalam politik Indonesia.
Tidak ada arah yang jelas.
Tidak ada perdebatan.
Argumen yang membangun.
Di 5 newsmaker Detikcom berdasarkan data kami ya.
Kami punya 5 newsmaker.
Yang pertama jelas Presiden Jokowi.
Yang kedua ada Prabowo Subianto.
Keempat adalah Anies Baswedan.
Kalau kita tambah dua ada Ratna Sarumpait.
Dan ada satu lagi Setia Novanto.
Dari semua itu isu yang berkembang bukan isu yang substantif.
Pertama dari Jokowi dan Maruf Amin.
Yang ramai tentu tadi disampaikan Mas Azul adalah ketika mereka.
Bagaimana drama Mahfud MD itu mengulangi drama Maruarar Sirait.
Ketika sudah ditunjuk dan kemudian tidak dilantik.
Dan itu terbuka sekali.
Dan itu terbuka.
Telanjang mata bisa dibaca oleh publik.
Seorang Mahfud MD mengungkap itu secara gamblang.
Bahkan ketika gagal dia kemudian mundur dari posisi yang dikasih.
Setelah itu Jokowi pada berbicara banyak sekali hal-hal yang membuat keramaian.
Viral di masyarakat, di medsos adalah ketika dia bilang politik Sontoloyo.
Terakhir dia bilang ini PKI sama gua tabok gini.
Bahasanya cukup keras.
Itu dimainkan Jokowi.
Di Prabowo tidak kalah juga.
Prabowo juga memainkan hal yang sama.
Prabowo di Maret 2018 dia bilang tentang Indonesia akan punah di 2030.
Itu diulangi kembali di Desember.
Dia bilang bahwa Indonesia negara akan punah dan lain-lain.
Jadi kekhawatiran-kekhawatiran gitu apa.
Ketegangan ketegangan di masyarakat.
Itu karena statement mereka yang belum banyak yang substantif.
Mereka banyak gagasan.
Tapi mereka gagal menyampaikan gagasan itu.
Membuat energi positif untuk masyarakat di pemilu.
Nah, sampai akhir.
Tahun ini seperti ini.
Cuma informasi yang beredar luas.
Per Januari ini mereka akan mulai bertarung yang sebenarnya.
Jadi dari kubu Prabowo maupun Jokowi mereka akan total.
Akan total bicara gagasan.
Erick Thohir bilang nanti Januari kita akan berdebat gini.
Dari Prabowo sudah dibikin tim yang kuat segala macam.
Nah, kita lihat apakah di 2019 sampai April nanti masyarakat akan ditunjukkan pertarungan gagasan.
Jadi mereka bisa.
Tikom percaya apa enggak? Apa
Detikcom akan berpikir ya nanti kalau strateginya kurang asik.
Clickersnya kurang banyak.
Mereka akan kembali ke kitohnya lagi.
Politik sensasi tadi.
Saya kira mereka akan mulai bertarung di wilayah gagasan.
Cuman yang namanya sensasi tidak akan pernah mereka lepaskan.
Karena sekarang itu seperti mereka itu berlomba-lomba mencari viral.
Berlomba-lomba untuk mencari statement yang dimakan media, yang dimakan publik.
Lah itu mungkin ya oke sebagai bumbu demokrasi oke.
Tapi jangan lupakan bahwa negara ini butuh pemimpin yang punya solusi.
Mas Revo, politik kita 2018 itu kelebihan bumbu kayak kata Mas Elvan tadi.
Atau justru bahan baku dagingnya lebih banyak dibanding bumbunya?
Saya menambahin yang dikatakan oleh Mas Azul tadi ya.
Bahkan politisi sekaliber Presiden Jokowi itu harus terpengaruh oleh omongan omongan yang beredar di publik.
Artinya publik ini sekarang kan mempunyai ruang bicara dengan kemajuan teknologi informasi.
Publik itu bisa bicara apa pun, punya medium untuk berbicara.
Dan itu ternyata mempengaruhi elit elit untuk mengambil keputusan.
Di sisi apa namanya, sisi positifnya seperti itu.
Tapi yang sepanjang terjadi di 2018, hal lain yang juga dari sisi jelek dari apa namanya kemajuan teknologi informasi ini kan adalah peredaran hoax.
Teknologi ini dipakai untuk menyerang politisi-politisi.
Baik dari kubu apa namanya kedua belah pihak ini, tim suksesnya atau pendukungnya saling menyebarkan informasi-informasi.
Untuk menyerang satu sama lain.
Tapi apakah itu hoax atau memang attacking politik saja?
Total football kata Johan Cruyff misalnya.
Ya, ada banyak definisinya tentu ya.
Ada yang memang sengaja dibangun istilah disinformasi dan misinformasi itu oleh tim pendukung.
Atau oleh ya seperti yang kita kan tidak tahu seperti yang dilakukan oleh karena penyelidikan masih berlangsung ya.
Seperti yang dilakukan oleh salah satu apa ya ini kalau kita bilang hatersnya Jokowi ketika.
Apa namanya, mengedit videonya.
Kiai Ma'ruf yang kemudian berpakaian Santa Claus seperti itu.
Hoax yang paling fenomenal tentu ketika Ratna Sarumpait mengaku dipukuli.
Itu juga menjadi catatan penting ya, catatan yang menonjol di tahun 2018.
Ketika seorang Ratna Sarumpait mengaku dipukuli, kemudian politisi sekaliber Pak Amin Rais bicara.
Kemudian banyak pendukung lain, banyak pendukung dari kubu Pak Prabowo bicara.
Kemudian sampai Pak Prabowo nya juga mengadakan konversi.
Dan itu menjadi catatan penting ya bagaimana hoax menjadi panorama politik baru dalam kontestasi kita.
Tapi apakah sebenarnya memang betul Mas Arief dan juga bapak-bapak, apakah memang politik hoax dan juga politik sensasi itu betul-betul mewarnai substansi 2018 3 bulan kampanye ini atau tidak?
Kita akan bahas usai jeda. Tetap bersama kami.
Dari tadi kita bicara bang, intinya politik sensasi, politik identitas masih mewarnai, betul Mas, sensasi masih merajai.
Termasuk media-media mengangkat itu. Saya kok nggak terlalu optimis seperti Detik.
Ini akan berulang terus. Kenapa? Karena ada dua hal.
Satu adalah bahwa kedua kandidat tidak terlalu yakin bahwa isu-isu yang substantif itu akan dimakan oleh publik.
Jadi kalau dia ngomongin soal statistik, harga beras, kenaikan harga dan rupiah itu mainannya kita di level kelas menengah gitu ya.
Tapi di bawah itu enggak.
Karenanya kemarin saya dapat informasi yang cukup solid gitu dari kelompoknya Pak Jokowi bahwa istilah Sontoloyo, istilah apa namanya.
Genderuwo dan sebagainya itu dipakai dengan meniru atau belajar dari apa yang terjadi dengan Hillary versus Donald Trump.
Ketika Donald Trump mengatakan kata kata yang tajam dan cenderung tidak logis, lalu dibalas oleh Hillary dengan argumen dan data data yang scientific.
Itu tidak dimakan.
itu gak laku
Dimakan oleh publik Amerika.
Jadi, nah akhirnya berkaca dari itu kelompok Pak Jokowi mengatakan bahwa oh kita harus keluarin kata-kata yang juga tajam.
Maka keluarlah itu semua.
Gitu ya, tabok fitnah dan sebagainya.
Sesuatu yang sangat nggak Jokowi.
Kalau kita kenal Jokowi sejak lama, itu orang yang sangat santun dan sebagainya.
enggak mungkin dia keluarkan kata kata itu
Itu yang pertama.
Yang kedua adalah bahwa banyak sekali isu-isu substansial kalau kita mau memakai istilah itu.
Yang bisa membuat mereka berada dalam kondisi kena lemparan bumerang.
Misalnya apa substansial itu?
Kalau kubu Pak Jokowi menyerang Pak Prabowo dengan isu human right.
Pasti akan balik lagi.
Sebelah kamu juga ada.
Sama punya dosa.
Semua punya dosa.
Dan itu dua-duanya dihindari oleh orang.
Apakah kemudian jadi kalau kita baca panorama headline kita dalam 2-3 hari ke belakang ini.
Boleh kita tampilkan beberapa headline media massa yang mewarnai panorama politik kita.
Ini yang mewarnai.
Kalau kita baca online, koran, segala macam ya.
Itu tweet warnya.
Elvan naikin berkali-kali.
Itu ramai sekali.
Inikah yang membuat Arief Zulkifli jadi tidak optimis?
Hal-hal seperti ini.
Ya membaca Al-Quran itu tentu baik ya.
Nggak ada yang kita yang mengatakan itu tidak baik.
Tapi kalau itu dijadikan kualifikasi untuk seorang menjadi presiden atau terpilih menjadi presiden.
Perbincangan, perdebatan seperti ini, Mas Teguh?
Saya rasa enggak ya.
Jadi saya setuju lah.
Kita semua pasti sepakat di sini.
Baca Quran itu penting.
Tapi ini bukan cari pimpinan pondok pesantren toh.
Kan lebih penting mencari pemimpin yang bisa menerapkan ajaran-ajaran Al-Quran.
Kan mestinya kan begitu.
Dan saya kira ini yang sedang kita lakukan juga.
Dan ini panorama media massa loh Mas Teguh.
Anda memproduksi, Mas Revo memproduksi.
Ini kan upaya kita untuk menarik publik kembali ke rel.
Kita kan mencoba untuk menegasi bahwa ini nggak penting.
Udah jangan dikembangkan.
Itu pesan lain yang tersimpan.
Ini masalah kita sekarang.
Sesuatu yang berkembang di medsos itu kan jauh lebih maju.
Daripada yang berkembang di ruang redaksi.

Semesta ini dipenuhi oleh berbagai macam informasi yang banyak nggak benarnya.
Yang kita lakukan menurut saya ya.
Menurut kami di redaksi.
Kita garis bawahi.
Yang penting untuk kita luruskan, kita bantu luruskan.
Yang nggak penting untuk kita uruskan, kita nggak akan ikut urusan gitu.
Nah, jadi misalnya soal pembacaan Al-Quran ini.
Entah siapa yang melemparkan tantangan.
Dan entah untuk maksud apa.
Ya sudah, ini perlu diluruskan.
Pesannya itu aja.
Justru untuk meluruskan keadaan.
Memang ini bagian.
cukup laku nggak
Isu seperti ini.
Menjadi bahan diskusi yang cukup panjang.
Jadi kalau berita itu baca komentarnya panjang sekali gitu.
Karena ada kontroversi kan.
Dan ini bagian dari politik yang tadi saya bilang di luar visi misi ya kan.
Bahkan ada yang lebih parah dari ini. Jadi.
Jadi mereka tuh kayak punya intelijen kampanye masing-masing.
Nah, yang baru kena itu Sandiaga.
Sandiaga itu dia wudhu pakai gayung.
Kemudian itu viral.
Ini adalah bagian dari kemarin.
Seperti Prabowo ketika ditantang untuk baca Quran.
Imam dan lain-lain.
Dan itu dimainkan sama mereka gitu loh.
Lah, apakah itu substantif?
Atau tidak.
Seperti tadi kita katakan.
Dalam pilpres ini kan kita perang argumen.
Perang argumen itu harus mengarah ke visi misi.
Seperti apa gitu.
Ini buat saya ini bagian dari yang tadi saya bilang.
Remah-remah demokrasi itu.
Tidak mungkin kita bilang ini tidak penting gitu kan.
Tapi seperti tadi senior senior bicarakan.
Bagaimanapun yang kita cari adalah pemimpin yang paham ajaran Al-Quran.
Dan orang yang bisa menerapkan itu.
Jadi saya yakin mereka pasti bisa.
Kalau perdebatan seperti ini gimana Mas Revo?
Apakah ini yang kemudian menjadi kekhawatiran kita semua tadi?
Ketika sensasi atau mungkin hingar bingar keriuhan.
Jadi panglima, bukan hal-hal yang substansi.
Human rights, ekonomi, hal-hal yang lebih.
Ya, fakta bahwa ada politisi yang menantang kedua capres.
Untuk menyediakan ruang masjid ya.
Menyediakan waktu dan kemudian menyediakan tempat.
Di Aceh ya.
lima belas januari ya kalau tidak salah ya
Untuk tes membaca Al-Quran gitu.
Itu kan fakta yang memang terjadi.
Tapi kenapa jadi hingar bingar, Mas Revo?
Apa yang membuat Anda menjadi topik ini menjadi sangat laku?
Dan sangat dibicarakan.
Bahkan jadi tweet war di mana-mana.
Karena memang ini kan topik yang cukup gurih ya.
Kalau misalkan di media sosial.
Untuk dilahap oleh para netizen.
Jadi ketika ada orang bicara hal yang.
Ya sebenarnya ini kan nggak penting ya.
Tapi kan dia mengungkapkan itu sebagai bumbu-bumbu gitu.
Untuk entah apa tujuannya gitu ya.
Menurut Anda ini secara sengaja diproduksi oleh para aktor aktor politik?
Atau memang keseleo?
Itu pasti sengaja.
Oke.
Pasti kata kata seperti
Itu sengaja dibuat.
Apakah itu untuk menyerang?
Atau untuk menjaga momentum.
Seperti itu kan.
Kira-kira kalau para politisi ini kan.
Dalam beberapa hal itu kan sama kayak artis.
Tetap ada di mindset.
Mas Budi, saya.
Saya kira ini adalah bagian dari memanfaatkan kelemahan lawan.
Di satu kubu ada yang merasa.
Di sana lemah secara ekonomi.
Sikat secara ekonomi.
Pakai rambut pete dan lain ke masyarakat.
Di satu sisi.
Di sana ada yang melihat lemah secara keislaman.
Mainkanlah isu itu.
Politik identitas menurut Anda ini menjadi tanda nggak?
Politik identitas akan masih mewarnai Mas.
Saya nggak terlalu yakin bahwa.
Perdebatan ini bisa berujung pada.
Elek atau tidak eleknya.
Seorang kandidat gitu.
Jadi ini rame-rame ya.
Tentu saja lah rame.
Tapi Mas Azul dan juga kawan-kawan.
Bapak-bapak, yang menjadi salah satu yang tidak rame.
Eh, bukan rame.
Bukan tidak ramai.
Rame dan perlu kita dalami.
Bagaimana pendapat Anda semua orang yang ada
Belakang meja redaksi melihat bahwa.
Sebenarnya ada tuduhan.
Ada tudingan bahwa kebohongan.
Kemudian ujaran kebencian itu diproduksi secara.
Saintifik untuk politik. Ada yang
Ada yang menuduh.
ada juga yang menolak
Kita akan bahas mengenai itu.
Usai jeda tetap bersama kami.
Kita sudah bicara substansi atau sensasi.
Kita sudah bicara politik identitas yang apakah makin mengeras atau tidak.
Itu masing-masing kita akan simpulkan.
Tapi yang menjadi penelitian Mas Arief dan juga bapak-bapak.
Bahwa katanya ada produksi yang secara scientifically sadar.
Untuk memproduksi politik ketakutan.
Ada tuduhan dan ada yang menuduh.
Ada yang juga membantah.
Kita dengarkan dulu.
Nanti setelah ini kita bahas.
Bahwa yang sekarang dilakukan oleh kubu Pak Prabowo adalah menggunakan strategi.
Yang diadopsi oleh Trump dari propaganda Rusia yang dimulai dari tahun 2004 ya oleh Vladimir.
Putin pada waktu itu ketika pertama kali Georgia dan kemudian menginvasi Ukraine.
Jadi ada beberapa ciri.
Sebenarnya dua pada pokoknya yang dia lakukan.
Pertama adalah propaganda of fear.
Jadi membangun propaganda ketakutan seperti Anda lihat misalnya, Budi.
Ketika Prabowo mengatakan Indonesia akan bubar.
2030. Nah, kemudian yang kedua itu adalah obvious lies.
Kebohongan yang nyata.
Mobil Neno Warisman dibakar, padahal korslet sendiri.
Ratna Sarumpait dipukuli padahal habis operasi plastik.
Padahal nggak pernah ada tipis-tipis ATM.
Jadi harga-harga naik.
Padahal 2 bulan berturut-turut BPS mencatat deflasi.
Nah, dua teknik ini digunakan oleh beberapa pertarungan.
Pertarungan politik di dunia internasional, khususnya dalam konteks presidensi. Misalnya.

Ini, tetapi kalah dengan Macron. Tetapi.
Pada sisi yang lain misalnya Bolsonaro di Brazil itu menang ya.
Ini juga dengan teknik yang sama.
Trump menang meskipun popular vote-nya kalah dengan Hillary.
Melakukan politik ketakutan.
Pihak mereka kok, pihaknya Pak Romi itu.
Mendirikan negara khilafah.
Itu di mana-mana kami dengar itu.
Itu politik hoax, pembohongan.
Dan itu yang kita lakukan.
Ya saya sebut aja Victor Laiskodat.
Saya orang Kristen, Pak Alvita. Di
Kalau Kristen Protestan seperti saya banyak.
Nggak ada niat Prabowo.
Dan kawan-kawan untuk mendirikan.
Yang justru yang menyebarkan.
Pak Romi itu bohong itu juga itu ya.
Kasus Ratna Sarumpait.
Kami yang jadi korban.
Kami yang jadi korban, Prabowo.
Korban, kami korban, saya korban.
Kami yang korban. Ya enggak? Yang ini.
Ini yang harus diluruskan.
Siapa ya? Negara khilafah.
Di mana-mana saya ketemu.
Komunitas Kristen, aduh, Prabowo nanti.
Kami dengar Prabowo akan mendirikan negara khilafah.
Itu yang lies.
Dan itu sudah jelas.
Dosen juga nih. Kalau ngelihat ini.
Agak kaget tadi gue minta.
Tapi politik ketakutan itu memang betul.
Fire hose and falsehood yang katanya.
Diproduksi oleh pemimpin-pemimpin dunia.
Itu kenyataan, fakta atau fata morgana saja?
Kalau saya rasakan begini ya.
Politik ini memang.
Salah satu komoditas utamanya adalah rasa takut.
Rasa kekhawatiran apa yang akan terjadi.
Beberapa bulan lagi bagi setiap orang gitu.
Jadi ini tidak harus kita.
Diskusikan secara canggih.
Juga sophisticated ya, memang begitulah politik.
Dan ini adalah salah satu ekses dari.
Politik liberal yang memang lebih.
Mementingkan jumlah suara yang masuk.
Orang juga tidak begitu tertarik untuk.
Mengejar kedalaman substansi.
Orang lebih tertarik membicarakan hal hal.
Sifatnya superficial dan artifisial dibuat-buat.
Ini fenomena manusia.
Ini bukan fenomena manusia Eropa.
Bukan fenomena manusia Indonesia.
Ini fenomena manusia di mana pun.
Jangan tuntut publik.
Satu isu secara dalam.
Waktunya udah habis di Indonesia, di Jakarta.
Waktunya udah habis untuk macet.
Kita mau dialog satu jam aja juga waktunya nggak banyak kan ya.
Jadi ya ini akan terjadi di mana pun.
Tapi Anda lihat, Mas Revo, Anda lihat.
Apa yang kemudian
Sorry, sorry. Ini karena tuan rumah kan saya bisa potong dikit nih.
Dan saya merasa begini.
Ini pasti TKN, BPN,
Tidak punya desain.
Untuk menyebarkan kebencian.
Jokowi Prabowo nggak punya masalah, saya yakin itu.
Nah, tapi yang sekarang sedang kita persoalkan.
Adalah ekses di lapangan.
Yang mereka tidak bisa bilang stop.
Dan kemudian berhenti. Enggak.
Garis jauh, ini pendukung yang agak dekat.
Atau barangkali juga memang orang-orang.
Ada di sekitar yang terdekat, tapi bukan merupakan.
Desain dari salah satu cara untuk.
Memenangkan pertarungan ini dengan baik. Bukan desain.
Bukan apa yang dilakukan oleh Lepeng.
Saya rasa bukan itu.
Mas Arief dulu. Saya lihat begini, pada.
Prakteknya memang ada.
Hal-hal yang kurang lebih mirip.
Seperti negara akan.
Punah kalau Prabowo kalah.
Begitu ya. Dan hal-hal seperti itu.
Saya kira memang ada. Tapi kalau pertanyaannya apakah ini
Dirancang dengan sangat serius.
Dengan konsultan konsultan internasional.
Mungkin saja, tapi kita belum punya bukti.
Anda kan juga bisa melihat apakah polanya sama.
Mungkin konsultannya juga sama.
Ya memang mungkin mungkin saja.
Tapi saya cuma baru bisa melihat tuh.
Outputnya, outputnya apa?
Tapi kalau saya lihat dari pertanyaan.
Pernyataannya Romi tadi dari P3.
Ya nggak semua juga dari apa yang dikatakan.
Itu merupakan praktek menebarkan ketakutan.
Superlatif aja ya, dia membesar-besarkan.
Sesuatu yang dia ingin sampaikan begitu.
Jadi ya memang itulah.
Yang dilakukan dan itu adalah ciri dari penantang.
Jadi penantang ini kan.
Kelebihannya apa? Penentang ini kelebihannya adalah.
Dia nggak punya track record sebagai presiden.
Sebagai yang lain-lain bisa, tapi sebagai presiden dia nggak punya.
Jadi dia memberikan harapan.
Kalau incumbent terpilih lagi. Begitu.
Itu yang memang menjadi keunggulan.
Dari seorang penantang.
Tapi menurut Mas Revo itu merusak.
Kalau kita misalnya ini pro kontra politik ketakutan.
Apakah didesain secara saintifik atau tidak?
Atau memang itu strategi untuk mengkritisi?
Petahana saja. Tapi Anda lihat.
Kalau misalnya ini gimana pendapat Anda deh?
Bahasa-bahasa yang dipilih.
Atau narasi-narasi yang dipilih itu kan.
Sebenarnya disesuaikan juga dengan.
Ini adalah potret.
Di mana pun ya, tidak hanya di Indonesia sebenarnya.
Tapi juga di Amerika.
Bahasa yang digunakan untuk.
Kalau misalkan kita bicara ABCDE gitu misalnya keras.
C, D, E tentu berbeda dengan.
Bahasa yang akan disampaikan.
Ke pemilih AB.
Sementara realitas yang ada adalah.
Mayoritas pemilih masih di kalangan.
Maka itulah kemudian narasi narasi yang disampaikan.
Simple tapi mengena.
Makanya ada dipilih yang.
Ya, kata-kata seperti negara akan bubar.
Anda lihat, Anda setuju nggak mirip Lepeng?
Mirip dengan Donald Trump.
Ya, itu kan memang fenomena yang saat ini.
Sedang terjadi di banyak negara.
Termasuk juga ketika di Filipina ya.
Kemudian di Amerika.
Kemudian yang terakhir kali kan ketika.
Cara-cara yang dipakai adalah menebar.
Kemudian menebar ketakutan seperti itu.
Nah, sementara yang tadi disampaikan oleh Mas Azul juga.
Mereply atau membalas.
Serangan-serangannya Donald Trump kan pakai data-data saintifik.
Nggak laku, nggak didengar.
Karena mayoritas pemilih di Amerika juga sama seperti di Indonesia.
Kelompok-kelompok yang hanya.
Ya, yang dimakan adalah yang gurih-gurih aja.
Nah, ini bahaya nggak buat demokrasi?
Ya tentunya bahaya.
Bahaya buat demokrasi media ini menjadi penting.
Buat kita.
Bagaimana kita memposisikan diri?
Apa namanya, portal berita seperti .com dan sebagainya.
Mengambil isu-isu ini.
Saya kira itu tidak bisa disalahkan.
Karena memang itulah.
Timbal balik kan sebetulnya ada peristiwa, ada berita.
Tapi saya kira juga saya setuju tadi.
Dikatakan bahwa kita harus punya frame.
Gitu ya, harus punya freedom.
Apa hal-hal penting sih yang harus kita kemukakan?
Di luar hal-hal yang sudah kita bahas.
Barusan begitu.
Misalnya apa yang penting-penting itu?
Consent terhadap kedua pihak terhadap human right.
Lalu misalnya kita bicara lagi soal pemilih milenial ini mau pilih siapa sih?
Misalnya itu kalau kita dalemin.
Saya kira itu menarik sekali.
Lalu ada lagi misalnya undecided voters.
Yang sampai sekarang nambah terus jadi 17, sekian persen.
Menggerogoti suara Pak Jokowi sebagian.
Juga ada suara Pak Prabowo.
Itu kalau kita bedah dan kita jelaskan.
Saya kira itu jauh lebih substansial.
Buat publik dan buat kedua kandidat.
Saya kira semua penantang tadi Mas Azul bilang.
Bahwa penantang itu tidak punya beban.
Sebaliknya, incumbent itu tidak, incumbent itu punya kesempatan untuk membuktikan.
Jadi sebenarnya yang namanya penantang dia akan cari kesalahan.
Dia akan negatif campaign.
Kalau perlu black campaign apa pun dia lakukan untuk menang.
Yang dilakukan Jokowi seharusnya adalah.
Dia kerjakan semua yang ditantang itu.
Tempe setipis ATM, rambut peti.
Semua itu adalah kritik tentang kondisi ekonomi yang tidak menentu.
Kerja dan kerja dan kerja. Jadi buat Pak Jokowi seharusnya kerja kerja kerja itu.
Jangan pernah cuma jadi slogan.
Lakukan itu dan Anda akan menang.
Karena dia punya kesempatan untuk membuktikan gitu.
Oke, apakah narasinya bergayung apa?
Bersambut maksudnya apa yang kemudian dikritik.
Disambut juga dengan narasi yang cukup baik.
Atau memang seperti kata Mas Revo tadi,
Seperti Trump yang melakukan apa.
Dijawab oleh Hillary dengan hal yang serupa.
Jadi akhirnya kita bertemu dengan politik sensasi aja.
Dan bagaimana tahun depan kita akan melihat politik kita.
Wacananya dan bagaimana media juga harus berperan.
Kita akan bahas usai jeda, tetap bersama kami.
Nah, sekarang kita sudah ada di ujung acara.
Saya mau tanya itu tadi kita sudah identifikasi masalah.
Penyakit penyakitnya sudah ada.
Kita juga media sebagai bagian dari pilar demokrasi juga.
Mungkin berkontribusi untuk memberikan antibiotik yang pas.
Supaya demokrasi kita semakin sehat gitu.
Mas Teguh, apa yang akan terjadi 2019?
Dan bagaimana kita bisa masuk menjadi salah satu.
Ya, antibiotik atau vitamin C lah bagi demokrasi kita.
Memang komponen utamanya karena kita media adalah.
Apa yang jadi di lapangan.
Komponen utamanya adalah apa yang mereka mau kembangkan.
Mereka ini ya kontestan.
tapi juga saya rasa itu adalah hal yang harus diperlukan untuk kita berkembang
Tidak salah kalau kita sedikit membantu masyarakat kita ini.
Untuk menghadirkan isu-isu yang memang penting.
Saya sih berharap, ini harapan.
Saya nggak tahu apakah jadi kenyataan.
Tadi beberapa teman memperlihatkan pesimisme ya.
Harapan saya adalah 2019 Januari ini sudah mulai bicara programatis.
Ekonomi tentu saja Presiden Jokowi dia sudah punya track.

rumus ekonomi yang bisa diperlukan untuk memperbaiki masyarakat ini ya saya rasa tidak salah kalau kita sedikit membantu masyarakat kita ini untuk menghadirkan isu isu yang memang penting
Yang bisa bikin kita betul-betul meroket kan gitu.
Nah, sampaikanlah itu.
Nah, kita fokus di situ untuk ekonomi misalnya.
Prediksi Anda apakah seoptimis Mas Elvan atau sepesimis Mas Azul?
Waduh, gua pesimis ya.
Rada nggak percaya sama politisi soalnya. Melihat.
Melihat tanggal 31 Desember 2018.
Politik yang masih seperti sekarang.
Saya rasa agak susah.
2019 bulan Januari terjadi.
Ya nggak apa-apa, kita berharap bulan Februari.
Masih ada 4 bulan lagi.
Apakah debat publik itu menjadi salah satu obat mujarab, Mas Elvan?
Seharusnya mereka para kontestan memanfaatkan debat ini untuk mengeluarkan visi misi mereka.
Yang lebih konkret, membumi.
Terutama sekarang banyak perdebatan soal ekonomi.
Tapi orang juga nggak tahu itu masalahnya apa.
Terlalu sangat teknis.
Masyarakat itu tahunya pokoknya harga murah gitu.
Semuanya murah, semua enak, keperluan terlengkapi ya.
Sampaikan itu lewat debat, tunjukkan itu.
Meskipun selama ini pengalaman debat debat presiden selama ini.
Itu cenderung mereka akan saling serang aja.
Mereka saling serang, lupa konteks.
Gitu ya, mudah-mudahan kali ini berbeda.
Jadi mereka bisa fokus kepada program.
Bukan kepada saling beradu argumen.
Mudah-mudahan seperti itu.
Dari 2019 jika memang masih keresahan kita semua masih terus dilakukan.
Ya, moga-moga hal terburuk kan nggak terjadi ya di kita kan.
Clash antar massa itu kan yang paling membahayakan.
Antara masa pendukung kelompok 01 dan dua.
Bertemu di lapangan, kemudian bentrok fisik.
Itu kan sebenarnya kita takutkan.
Tapi ya moga-moga tidak terjadi.
Hal lain memang yang debat itu yang kita harapkan.
Karena kan ya mungkin ini memang desain dari KPU ya.
Ketika akan menyelenggarakan debat 5 kali.
Mepet ketika 17 April, 17 Januari, 17 Februari, 17 Maret.
Terus kalau di sana kan 30 Maret.
Dan kemudian 13 April kalau jadi.
Yang terakhir masih belum pasti.
Tapi kan di situlah kemudian adu gagasan terjadi.
Hanya saja yang sering kali terjadi kan.
Lagi-lagi kemudian bumbu-bumbu ketika ada di debat.
Itulah yang kemudian ramai di media.
Justru bumbu-bumbu yang akan jadi apa namanya headline.
Ketika apa namanya pilkada DKI misalnya.
Ketika Pok Silvi pada waktu itu.
Apa namanya, dengan kandidat yang lain itu.
Ya, seperti itu.
Ini kan proses yang selalu terjadi setiap 5 tahun. Seperti
Betul Mas Revo dan Bapak-bapak.
Seperti kita harus enjoy di akhir ini kan mau menjelang tahun baru.
Ya ngomong politik kita jangan berkeringat dulu.
Kita sudah tiba di penghujung acara.
Sebelum kita mengakhiri, saya punya sedikit challenge kepada narasumber kita.
Kita sudah memilihkan beberapa orang yang kita anggap punya pengaruh nih dalam mewarnai politik kontestasi kita.
Saya akan ke Mas Arief dulu kali ya, Mas Arief.
Kita akan tampilkan sosok berikut ini.
Saya minta komentar Anda terkait dengan orang ini.
Nah, apa komentar Anda?
Saya kira Pak Habib Rizieq memainkan peranan yang cukup signifikan dalam politik Indonesia 2018 dan 2017 tentu saja.
Tapi seperti yang saya katakan tadi, ternyata dari hasil survei yang kami baca dan kami tulis.
Sebetulnya isu-isu identitas adalah isu-isu minor sebetulnya.
Itu ada, tapi itu minor.
Penentunya adalah isu-isu yang lebih substansial, yaitu.
Ekonomi terutama, dan inilah yang disadari betul oleh para penantang.
Dan ini hanya bumbu atau jadi major aktor?
Saya kira bumbu saja akhirnya.
Oke, sekarang untuk Mas Teguh siapa?
Orang yang harus dikomentari Mas Teguh, saya minta komentar.
Nah, ini gimana komentar Anda?
Luhut Binsar Panjaitan.
Ini tokoh penting di belakang Pak Jokowi, tentu saja kita semua tahu.
Ya, main capacity-nya soal keamanan politik ya.
Tapi belakangan memang.
Sejak menjadi Menko Maritim semakin.
Semakin tampak apa namanya manuver bisnisnya.
Banyak orang yang percaya bahwa beberapa kasus di backup oleh beliau gitu.
Apakah dia cukup mewarnai Jokowi atau tidak?
Saya kira cukup mewarnai.
Bagaimana peranannya di 2019.
Saya rasa ada banyak tokoh baru yang menyaingi ya.
Jadi sekarang beliau sendiri juga sedang bertarung.
Bertarung menjadi aktor utama lagi.
Dengan tokoh-tokoh lain dalam kelompok.
Baik, sekarang untuk Mas Elvan dulu.
Siapa orang yang harus dikomentari?
Ini juga menarik, Mas Elvan.
Apa yang Anda, catatan Anda tokoh ini?
Dia adalah seorang jenderal berpengaruh.
Yang melankolis dan sensitif.
Jadi dia di Pilpres 2019 ini dia kan sempat mendorong putranya.
AHY menjadi cawapresnya Prabowo.
Konon itu sudah hitam di atas putih.
Sudah disepakati Prabowo AHY sejumlah menteri dan lain-lain.
Eh, ternyata ditolak sama PAN dan PKS, akhirnya tidak jadi.
Jadi di mana SBY ada drama politik di situ.
Sekarang belum selesai juga.
Sampai hari ini SBY menyatakan dia mendukung Prabowo.
Gitu kan, tapi sampai hari ini belum kampanye untuk Prabowo.
Ditagih sama Muzani dan lain-lain.
Keluar sensitifnya, konferensi pers dan lain-lain.
Tapi beliau ini selalu punya teka-teki.
Kelahiran beliau di politik nasional.
SBY di politik nasional juga penuh dengan kejutan.
Jadi kita tunggu saja kejutan berikutnya.
Kita tunggu kejutannya apakah positif atau negatif untuk calon yang didukung.
Mas Revo sekarang.
Siapa orang yang harus dikomentari Mas Revo?
Pak Amin ini kan ya tokoh penting ketika 98.
Nah, sampai sekarang pun 20 tahun setelah 98.
Pak Amin ini masih menjadi salah satu kingmaker lah.
Di politik Indonesia gitu kan.
Kemarin ketika apa namanya?
Ketika kita sibuk memantau penetapan calon presiden dan wakil presiden.
Pak Amin kan selalu ada di.
Di lingkaran itu.
Cuman ya sekarang tampaknya beliau juga sama seperti Pak SBY sebenarnya.
Sibuk untuk menyelamatkan partainya.
Ketimbang kemudian berkampanye untuk.
Kalau bicara terakhir sekali jawabannya hanya satu kata.
Ya mau nggak mau sebenarnya mainstream banget ini ya, tapi ya Jokowi tentu.
Kita punya jawaban berbeda-beda, tapi kita akan lihat 2019 siapa yang ya mungkin dipilih publik akan seperti apa, kita akan lihat bagaimana tahun depan.
Tapi yang pasti media harus menjadi vitamin C, antibiotik lah bagi tadi persoalan-persoalan demokrasi kita. Mudah-mudahan kita bisa berkontribusi sama-sama sehingga demokrasi kita lebih sehat, pemilu kita lebih berakal sehat ke depannya.
Demikian layar pemilu terpercaya pada malam hari ini. Pastikan Anda mendapatkan update informasi terkini seputar pemilu dan pilpres.
Bersama layar pemilu terpercaya di CNN Indonesia.
Saya Budi Adiputro, selamat malam dan sekali lagi selamat tahun baru.